Dari komunitas Kabupaten Bogor Mengajar. Selvi menyelesaikan sekolah formal hingga tingkat SMP. Namun ia urung melanjutkan pendidikan karena terbentur masalah biaya. Kelas 3 SMP sampai lulus. Kelas 3 SMP sampai lulus gitu ya. Ya. Dulu kenapa akhirnya memutuskan, bukan akhirnya nggak lanjut ke SMA? Nggak lanjut ke SMA gara-gara satu, kan aku berdua sama adek. Nah kan kalau masuk negeri biayanya mahal, apalagi swasta. Jadi aku milih di sini, adek yang di sekolah formal. Meski dengan keterbatasan yang dimiliki, semangat Selvi tidak pernah luntur untuk terus bersekolah demi menggapai cita-citanya. Ada, jadi pengen jadi arsitek. Ya gitu, kalau biayanya ada, insya Allah lanjut. Maunya di kampus mana? Kampus negeri lah. Selain terhambat masalah
Biaya, orang tua Selvi memikirkan kondisi sang anak sebagai penyandang disabilitas. Di Kabupaten Bogor, mereka tidak menemui sekolah menengah atas yang memiliki fasilitas lengkap untuk anak penyandang disabilitas seperti Selvi.
Harapan saya sih di Kabupaten Bogor ini disediakan sekolah-sekolah buat yang khusus.
Gitu kan. Ya nggak usah bagus, nggak usah tingkat lah.
Yang penting aksesnya nyaman, ada.
Yang ininya bisa sekolah gitu kan.
Dia juga yang seperti Selvi juga kan pengennya seperti orang-orang yang normal biasa gitu kan.
Para pemuda dari komunitas Kabupaten Bogor Mengajar.
Menyediakan akses pendidikan bagi anak anak yang tidak bisa melanjutkan sekolah formal.
Tidak seperti pemuda kebanyakan, para sukarelawan menghabiskan akhir pekan.
Untuk memberikan materi pelajaran kepada anak anak kurang mampu.
Alfian Patria Tanaya, mahasiswa yang baru saja menyelesaikan studinya.
Adalah motor penggerak dalam komunitas yang telah berdiri sejak 2017 itu.
Ia bertindak sebagai penerus komunitas yang didirikan para pendahulunya.
Yang resah mendapati kondisi pendidikan di Kabupaten Bogor.
Kita memiliki data bahwasannya IPM atau Indeks Pembangunan Manusia ini.
Terdiri dari tiga kategori, yaitu angka harapan hidup, yang kedua itu pendidikan.
Dan yang ketiga itu pendapatan per kapita.
Untuk KBM fokus di nomor 2 yaitu pendidikan.
Pendidikan itu dipengaruhi oleh RLS dan HLS atau rata-rata lama sekolah dan harapan lama sekolah.
Di Kabupaten Bogor, RLS per 2018 itu ada atau setara dengan 7,9.
tujuh sembilan atau delapan tahun
Di mana 8 tahun itu yang kita ketahui setara dengan 2 SMP gitu.
Sekarang ya kalau kita lihat keadaan nyata.
Untuk lulusan SMP aja, untuk lulusan SMA aja susah kerja.
Nah, yang kedua itu harapan nama sekolah.
Ini cukup timpang karena harapan lama sekolah di Kabupaten Bogor itu sudah 12.
Ya, artinya kita berharap untuk seluruh anak-anak dapat menempuh pendidikan.
Selama 12,5
itu sudah ada sakit
Atau lulus SMA. Iya, futsal lebih banyak panggungnya. Kecil Jidan.
Kondisi ini membuat kebanyakan warga tak mampu.
Tidak terlalu mempedulikan kondisi pendidikan anak anak mereka.
Makanya salah satu alasan kenapa komunitas ini berdiri.
Yaitu untuk mensosialisasikan, untuk memberitahukan, dan untuk merangkul orang tua.
Bagaimana caranya supaya anak-anaknya atau bahkan orang tua tersebut.
Melek terhadap pendidikan.
Pendidikan itu penting.
Pendidikan itu sebagai awalan untuk masa depan mereka.
Kalau misalkan orang tua tidak kritis terhadap pendidikan.
Ya mereka tidak akan mengubah nasibnya.
Jangan sampai anak mereka sama nasibnya dengan mereka gitu.
Kalaupun orang tua memang sudah nasibnya, sorry, kurang atau ekonomi menengah ke bawah.
Jangan sampai anaknya juga melanjutkan itu gitu.
Makanya harus disupport karena peran KBM ini memang hanya sebagai fasilitator.
Untuk selebihnya kita kembalikan kepada orang tua dan anak-anaknya untuk pendidikan yang lebih baik.
Kondisi yang ada cukup tergambar dalam latar belakang siswa yang belajar di komunitas ini.
Untuk kondisi peserta didik dari KBM sendiri di PKBM Tabayyun.
Yang pertama, kenapa mereka putus sekolah?
Ada alasan ekonomi keluarga.
Dan kurangnya support dari keluarga.
Yang kedua, memang ada permasalahan sosial di keluarga.
Orang tuanya cerai, meninggal.
Sehingga anak itu masuk kepada salah satu yayasan yang membiayai mereka sekolah di sini.
Yang ketiga adalah karena anak-anak ini merupakan anak-anak yang ekstra lah atau bandel.
Jadi mereka disekeluarkan, mereka hidup di jalanan, bahkan mereka sampai bekerja sebagai
Pemulung.
Untuk menjawab semua kekhawatiran mengenai kondisi pendidikan yang ada.
Komunitas Kabupaten Bogor Mengajar memiliki dua sistem pendidikan utama.
Yaitu sistem kejar paket kesetaraan dan metode fun learning.
Jadi program kelas kejar paket ini kita bekerja sama dengan Rumah Singgah Tabayun.
Sekarang sudah menjadi PKBM Tabayun.
Kejar Paket ini merupakan suatu program kesetaraan ya, Mas.
Program kesetaraan dari tingkat SD, SMP, SMA kita sediakan berdasarkan jenjang sekolah terakhir mereka.
Jadi untuk teknisnya mereka mendaftar dengan ijazah terakhir mereka.
Kalau misalkan mereka terakhirnya SMP, bisa mendaftar di paket C untuk kesetaraan SMA.
Untuk teknisnya sesuai dengan kurikulum yang digunakan, yaitu kurikulum 13 sesuai arahan Kemendikbud.
Di sana kita memberikan beberapa mata pelajaran yang memang sudah tersedia dalam kurikulum tersebut untuk kelas kejar paket.
Berdasarkan jenis paketnya, baik A, B maupun C.
Untuk kecerdasan di luar kejar paket ya Mas, itu ada namanya program Big Star.
Big Star itu merupakan suatu program yang diagendakan oleh Kabupaten Bogor Mengajar dengan sasaran anak-anak dengan tingkat ekonomi prasejahtera.
Jadi bagi kita adik-adik yang kurang memiliki akses terhadap pendidikan.
kita bisa mengajarkan program big star

Tempat belajar mereka dengan kecerdasan dasar berdasarkan kecerdasan majemuk dari Howard Gardner.
Dari 8 yang kita pakai ada 6, ada 5 maaf.
Dari lima kecerdasan itu kita ajarkan mereka dengan metode fun learning.
Jadi mereka bermain sambil belajar.
Program pendidikan di komunitas KBM mendapat donasi berupa peminjaman ruangan dari Yayasan Tabayun.
Oleh yayasan ini pula, pihak komunitas dibantu mengurus masalah administrasi dalam penerbitan ijazah siswa.
Tapi katanya agak ke ini sih, apa namanya, kendala gitu. Kendala karena kan. Kalau di
nah apa namanya
Belajar kayak biasa matematika, tema kalau cincin itu.
Kayak sedikit sama alam gitu.
Ada main-mainnya gitu ya. Lebih senang di mana?
Belajarnya sambil main.
Menggambar, main, berenang, itu.
Enakan di mana sekolahnya?
Yang berdampak rendahnya nilai rata-rata siswa lulusan SMA, Kabupaten.
Bogor menyimpan satu permasalahan lagi di dunia pendidikan.
Penyebab belum meratanya akses pendidikan di kabupaten ini.
Komunitas Kabupaten Bogor Mengajar melihat adanya ketimpangan dari jumlah sekolah negeri di bawah Kemendikbud.
Khususnya dari setara SD, sekolah dasar, sekolah menengah pertama, dan sekolah menengah atas.
Di mana jumlah SD yang kita ketahui lebih banyak daripada jumlah SMP.
Di setiap kecamatan Kabupaten Bogor setidaknya sudah ada minimal satu sekolah menengah atas negeri.
Untuk di Cibinong sudah ada 4.
Tapi di SMP jumlahnya itu berkisar antara 2 sampai dengan 6.
Jadi ketika saya ambil contoh di Cigudeg, ketika hanya ada 4 sekolah negeri SMP.
Dan mereka ketika lulus dihadapkan dengan hanya pilihan satu SMA saja di daerah Cigudeg.
Lantas mereka akan berebut dan masuk ke sekolah itu.
Nah, yang tidak masuk bagaimana? Apakah harus sekolah di luar Cigudeg?
Toh yang kita lihat di luar Cigudeg pun sama kondisinya.
Melihat kondisi yang ada, para pemuda dari Kabupaten Bogor Mengajar memiliki program yang dinamakan Tiba-Tiba Mengajar.
Dalam sebulan, mereka biasanya mendatangi desa desa terpencil dengan fasilitas pendidikan yang minim.
Program ini dimaksudkan untuk memberi perhatian lebih bagi anak anak di setiap desa.
Kali ini, Alfian bersama rekannya menuju desa Cibunian, Kecamatan Pamijahan, Kabupaten Bogor yang terletak 40 km dari kota Bogor.
Meski tidak terlalu jauh, akses desa ini cukup sulit dijangkau karena masih banyaknya jalan yang rusak.
Selain itu, desa tersebut belum memiliki jaringan yang menunjang alat komunikasi seperti telepon seluler.

Untuk mendapat materi pelajaran ringan yang diberikan oleh sukarelawan komunitas.
Bersama mahasiswa dari Fakultas Kehutanan Institut Pertanian Bogor.
ketika mereka sudah selesai mencari jalan mereka akan menunggu
Anak anak yang belajar adalah siswa sekolah non formal yang didirikan oleh mahasiswa Fakultas Kehutanan IPB.
Bernama Srincil atau Sekolah Rimbawan Kecil.
Sukarelawan KBM bertindak membantu mengerahkan tenaga pengajar di sini.
Untuk Sekolah Rimbawan Kecil ini pertama kali didirikan oleh Fakultas Kehutanan IPB.
Untuk sinergisitas bersama KBM ini baru mulai sejak 2021 awal.
Di mana saat itu ada kondisi bencana alam, yaitu banjir bandang yang menimpa daerah Serincil atau Desa Cibunian dan sekitarnya.
Kami menyadari bahwasannya pemerataan sekolah atau minimnya literasi di sana, akhirnya terbentuklah sekolah Rimbawan Cilik.
Yang mana mereka dibina dan disosialisasikan langsung oleh Fakultas Kehutanan.
Bentuk kerjasamanya dengan KBM adalah KBM sebagai tenaga baru untuk menemani teman-teman panitia Serincil dan sebagainya gitu.
Serincil didirikan pada 2012 sebagai media hiburan anak-anak yang kala itu terkena dampak bencana tanah longsor dan banjir bandang.
Seiring dengan perkembangan waktu, sekolah non formal ini kemudian bertahan dan menjadi salah satu akses pendidikan lebih bagi anak-anak di Desa Cibunian.
Aku Dermawan Assassin.
Bapak juga bisa lihat kan untuk SD sendiri lumayan jauh, ada di bawah Bapak.
Jauh juga. Jadi anak-anak tuh untuk sekolah aja berjuangnya luar biasa gitu.
Menurut kami dengan adanya sekolah non formal ini sendiri, selain memfasilitasi adik-adik untuk ya mungkin lebih memahami materi ketika sekolah formal.
Sekaligus sebagai hiburan bagi mereka gitu.
Kita datang ke sini untuk buat mereka senang, buat mereka mencintai pelajaran.
Yang memang seperti tujuan awalnya kami tadi, yang ditujukan untuk agar mereka tuh.
Lebih cinta terhadap lingkungannya, lebih paham terhadap sekitarnya.
Proses pendidikan di Serincil berfokus pada akhlak dan upaya membangun kecintaan anak-anak akan lingkungan.
Namun, tak jarang anak-anak juga memanfaatkan momen belajar pada akhir pekan dengan meminta bantuan sukarelawan mengajar pelajaran yang diterima di sekolah.
Ini pegangin, kamu pegangin sini.
Di waktu itu karena memang mendapat respon yang baik dan positif dari warga.
Sehingga kegiatan ini jadi sustainable.
Yang awal kegiatannya siapa pun yang datang bisa mengajarkan apa yang dia bisa.
Sekarang dibuat semacam silabus gitu.
Jadi kegiatan itu terarah maunya seperti apa.
Contoh mungkin kemarin tuh ada kegiatan sebelumnya, minggu sebelumnya kami bertajuk di spiritual ataupun agama.
Nah, mungkin kebetulan Bapak datang pada saat ini, kami bagian kesenian nih untuk saat ini.
Dan juga pengolahan sampah dan juga lingkungan.
Anak anak sangat menikmati proses yang dilewati di sekolah non formal ini.
Kedatangan Serincil pun disambut gembira oleh mereka.
Apalagi sih apa aja sih yang dipelajari di sini?
Menghitung, menulis, membaca.
Menanam biasa menanam apa aja?
Menanam pohon, Bunga jambu. Menanam pohon.
Kalau di sekolah belajar kayak biasa matematika, tema.
Kalau Tricil itu kayak sedikit sama alam gitu.
Ada main-mainnya gitu ya.
Lebih senang di mana?
Belajarnya sambil main.
Menggambar, membaca, menulis, menanam, itu saja.
Pohon. Pohon apa aja yang ditanam, tahu nggak?
Adanya di mana?
Kalau di sekolah apa? Sekolah nulis. Menulis bahasa agama.
Serincil? Sekolah itu. Bedanya apa sama di Serincil sama sekolah? Menggambar, main, berenang, itu. Enakan di mana?
Sekolahnya? Dua-duanya. Di Desa Cibunian yang dikelilingi
Terjadi bencana tanah longsor dan.
Banjir bandang. Beberapa kali.
Bencana melanda desa ini dan merusak.
Jadi lebih termotivasi terkait dengan pendidikan.
Dan juga lebih paham terhadap lingkungannya kembali.
Cinta terhadap lingkungannya dan mempertahankan lingkungan ini.
Dan di sana itu membuka mata saya.
Sebagai pemuda di Kabupaten Bogor.
Ternyata masih banyak orang-orang yang membutuhkan bantuan kami sebagai pemuda gitu.
Yang setidaknya memiliki kemampuan untuk bisa mengajar mereka.
Memiliki ilmu bagi mereka gitu.
Tidak mudah menjaga semangat dalam mengawal proses aktualisasi para pemuda.
Di komunitas Kabupaten Bogor Mengajar.
Mereka mengabdikan diri untuk memberi secerca harapan bagi anak anak yang kurang beruntung.
Tantangan demi tantangan kadang membuat para sukarelawan ragu.
Namun, hal itu tak pernah menciutkan hati Alfian dan kawan-kawan.
Harapan suatu saat pendidikan bagi anak anak di Kabupaten Bogor merata tetap mereka jaga.
Arah komunitas adalah kebermanfaatan untuk isu-isu pendidikan.
Terlihat dari program PKBM atau Kejar Paket, kita ingin bagaimana sih caranya supaya KBM ini memiliki peran untuk meminimalisir angka putus sekolah.
Dan meningkatkan angka rata-rata lama sekolah, yaitu dengan kelas kejar paket.
Yang mana nantinya ketika sebelumnya mereka tidak bersekolah atau putus sekolah, dengan masuknya di PKBM ini mereka jadi bersekolah.
Setidaknya ada kontribusi dari KBM untuk meminimalisir angka putus sekolah.
Untuk Big Star sendiri atau untuk kecerdasan majemuk dan fun learning ini arahnya adalah bagaimana sih si anak ini mampu bersosialisasi.
Sukarelawan di komunitas ini tidak menerima imbalan apa pun.
Semua donasi yang masuk diperuntukkan bagi kebutuhan komunitas untuk bertahan memberi pelajaran bagi anak-anak.
Nah, untuk perekrutannya kita buat seefisien mungkin gitu.
Kan kita nggak dibayar. Kita juga sebagai relawan pasti mengeluarkan setidaknya ongkos, uang, entah uang makan, uang bensin, dan segala macam.
Kita memerlukan pikiran, ide, tenaga, dan sebagainya gitu.
Nah, lantas kenapa mereka tertarik gitu?
Ya, saya rasa jawabannya sama untuk relawan, khususnya relawan KBM yang sejak 2017 masih ada, 2018, bahkan 2019 masih ada hingga saat ini.
Saya rasa alasannya bukan karena ingin mendapatkan profit ataupun material.
Karena di komunitas ini kita hidup ya berdasarkan uang kita pribadi gitu.
Kita nggak ada uang makan, nggak ada uang jalan, dan kita nggak akan bertanggung jawab atas uang yang masuk ke kita gitu.
Kita donasikan untuk penerima manfaat, entah itu untuk anak-anak, entah itu untuk pengajaran dan sebagainya. Gitu.
Meski tidak mendapat keuntungan secara material, sukarelawan di komunitas ini merasakan manfaat aktualisasi.
Mereka percaya apa yang dilakukan saat ini kelak akan memberi manfaat setelah memasuki dunia kerja.
Sana itu membuka mata saya.
Sebagai pemuda di Kabupaten Bogor ternyata masih banyak orang-orang yang membutuhkan bantuan kami sebagai pemuda gitu.
Yang setidaknya memiliki apa ya namanya, punya kemampuan untuk bisa mengajar mereka gitu.
Memiliki ilmu bagi mereka gitu dari kami-kami yang apa ya namanya punya potensi dan juga merasakan bangku kuliah itu sendiri gitu kan sebagai mahasiswa.
Kebetulan saya memang berdasarkan.
Kuliah di pendidikan sejarah.
Saya di sini sama-sama belajar ya, mencari pengalaman segala macam.
Namun pada perjalanannya saya merasa cocok berada di keluarga Kabupaten Bogor Mengajar.
Selain merasa cocok, saya juga merasa sebagai warga Bogor, merasa memiliki bukan kewajiban, tapi memang memiliki tanggung jawab untuk memajukan juga bidang pendidikan di Kabupaten Bogor.
delapan puluh persen dari total tujuh puluh
Persen dari total 70 sukarelawan adalah mahasiswa yang meluangkan waktu untuk berbagi ilmu dengan anak-anak.
Kondisi anak anak jalanan tak jarang menimbulkan keprihatinan.
Tanggung jawab sebagai generasi yang mampu mengenyam pendidikan tinggi tumbuh menjadi semangat untuk berbagi.
Masih cukup prihatin ya gitu.
Masih jauh dari angka.
Layak lah gitu ya, karena memang di sini itu kebanyakan anak-anak yang kurang mampu itu tidak bisa mencapai pendidikan secara formal gitu kan.
Jadi mau nggak mau kita sebagai pemuda itu harus bergerak gitu kan untuk bisa mengulurkan tangan, memberikan bantuan dengan apa yang kita miliki, kita berikan kepada anak-anak yang ada di Kabupaten Bogor tersebut.
Selama 4 tahun mengabdi.
Harapan agar komunitas berkembang terus.
Hal ini beriringan dengan cita-cita para penjaga asa pendidikan, yaitu pemerataan pendidikan. Dan yang paling utama tentu dari komunitas Kabupaten Bogor Mengajar berharap setiap desa atau setiap kelurahan setidaknya terdapat satu SMA negeri. Untuk SMP mungkin sudah ada, tapi yang belum semoga ada dan setidaknya satu SMA negeri.
Yang kedua terkait infrastruktur, mohon segera diperbaiki untuk terutama di daerah Bogor luar sana, Bogor Barat dan Bogor Timur.
Yang ketiga adalah persiapkan tenaga didik atau pengajar atau guru yang berkompeten.
Tidak hanya di sebatas Cibinong dan sekitarnya, tapi di pedalaman, di pelosok.
Sekolah negeri sama.
Butuh tenaga pendidik yang memang bisa mendidik, bisa mengayomi, dan bisa mengarahkan.
Semoga kita semua sehat dan.
Senantiasa dikuatkan untuk terus bersama membangun komunitas pendidikan agar terus berdampak di masyarakat.
Yang terakhir nantinya semoga KBM memiliki PKBM atau Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat sendiri yang dikelola oleh KBM sendiri.